Kita lanjutkan informasi siang ini tentang Bupati Meranti Muhammad Adil yang terjaring operasi tangkap tangan KPK.
Sejumlah ruangan Pemkab Kepulauan Meranti juga digeledah dan disegel petugas KPK pada Kamis malam.
Bupati Meranti Muhammad Adil terjaring operasi tangkap tangan KPK sekitar pukul 11 malam pada Kamis lalu.
Sejumlah ruangan di kantor pemerintahan Kabupaten Meranti seperti ruangan Sekda dan ruang humas serta protokol turut disegel oleh KPK.
Usai penggeledahan, Bupati Meranti juga rencananya langsung dibawa KPK ke Pekanbaru dengan menggunakan speedboat dan dikawal kepolisian Polres Meranti sebelum diterbangkan ke Jakarta.
Mengutip cnnindonesia.com, KPK pun membenarkan telah melakukan operasi tangkap tangan terhadap Bupati Meranti Muhammad Adil.
Dan sejumlah pihak lain terkait korupsi di Kabupaten Kepulauan Meranti.
KPK punya waktu 24 jam untuk menentukan status hukum mereka yang ditangkap dalam operasi tangkap tangan.
Sebelumnya, Muhammad Adil juga sempat viral setelah menyebut bahwa orang-orang di Kementerian Keuangan adalah iblis dan setan.